Calon presiden dari Partai Gerindra, Prabowo Subianto, bertemu dengan Presiden ke-6 Republik Indonesia, Susilo Bambang Yudhoyono, Sabtu siang.
Pertemuan secara tertutup ini dilakukan di Museum Kepresidenan dan Galeri SBY Ani yang ada di Kelurahan Ploso, Kecamatan Pacitan, Jawa Timur.
Menurut Prabowo, pertemuan ini sekadar silaturahmi dan halal bihalal.
Mengingat Susilo Bambang Yudhoyono dan Prabowo pernah sama-sama menempuh pendidikan di Akabri.
Saat disinggung soal koalisi antara Partai Gerindra dengan Demokrat pada Pilpres mendatang, Prabowo enggan untuk menjelaskannya secara pasti.